Sementara itu, Bank Indonesia mencatat tren pertumbuhan kredit perbankan sampai saat ini masih terus menurun.
Secara tahunan hingga Agustus 2016, pertumbuhan kredit perbankan hanya mencapai 6,7%.
Angka ini lebih rendah dibandingkan Juli 2016 yang mencatat pertumbuhan kredit 7,6%.
Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan kredit perbankan tahun ini berkisar 7 hingga 9%.
Padahal sebelumnya BI menyampaikan kredit perbankan dapat tumbuh double digit.
Lemahnya pertumbuhan kredit perbankan tidak terlepas dari masih rendahnya pertumbuhan ekonomi.
Rasio ekonomi kredit bermasalah atau non-performing loan atau NPL saat ini mencapai 3,18% dan turut andil menekan pertumbuhan kredit perbankan.